Sejumlah seniman dan pedagang Pasar Gede Solo ikut merasakan bahagia atau ikut mangayubagyo atas.
Pernikahan putra bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep dengan Erina Sofia Gudono. Acara diawali
Dengan melakukan doa bersama di dalam Pasar Gede. Sejumlah pedagang nampak membawa makanan dan buah.
Buahan serta poster bergambar Kaesang Erina. Selesai berdoa, sejumlah seniman dan sinden
Melakukan ritual tolak bala agar prosesi pernikahan putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Berjalan lancar. Sinden Nur Handayani memimpin ritual tolak bala dengan melafalkan doa dalam
Bentuk tembang bahasa Jawa atau kidung. Kemudian diikuti dengan beberapa wanita berkebaya sambil
Membawa nasi tumpeng lengkap dengan lauknya. Mereka menari-nari, mengikuti irama lantunan.
Suara doa dari sinden. Perlahan mereka menuju pintu masuk Pasar Gede Solo. Selain berdoa,
Melantunkan tembang seperti tembang Pangkur Gedong Kuning. Tembang ini isinya tentang tolak.
Bala untuk kebaikan dan mengusir energi-energi negatif. Lagu yang saya lantunkan pertama tadi.
Adalah pangkur Gedong Kuning, yaitu isinya tentang tolak bala untuk kebaikan, untuk mengusir.
Energi-energi negatif, semoga ini intinya mendoakan buat putra Pak Jokowi.
Mas Kaesang Pangarep yang nanti akan mempelai dengan Mbak Erina Gudono, semoga nanti menjadi
Pasangan yang berbahagia dunia akhirat, menjadi jodoh sejati. Di akhir acara, mereka membagikan
Makanan dan buah-buahan yang telah mereka bawa kepada semua warga. Kegiatan doa dan ritual.
Tolak bala seperti ini pernah dilakukan para pedagang Pasar Gede Solo saat Jokowi maju dalam
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta dan juga saat mencalonkan diri sebagai calon presiden. Trihartono,
Solo, Jawa Tengah.